Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Ada Rina Mardiana, relawan uji klinis vaksin COVID-19.
Selamat siang, Mbak Fani.
Salah satu relawan yang mengikuti uji klinis.
Dan hari ini adalah hari hanya.
Vaksinasi perdana akhirnya dilakukan.
Mbak Rina, bisa diceritakan pengalaman Anda?
Sewaktu mengikuti uji klinis kemarin?
Uji klinis kemarin kan tahapnya.
Jadi cek kehamilan, baru vaksin.
Oke, ada tahapannya begitu ya?
Oke, dan selama menjalani uji klinis ini,
Apa yang Mbak Rina rasakan?
Dirasakan sesudah vaksin pertama sih agak sedikit.
Kan tunggu dulu.
Kalau yang vaksin kedua sih.
Lebih sakit, lebih pegel, lebih linu. Oke.
Ada penebalan kulit sedikit.
Sudah vaksin kedua.
Berapa lama gejala-gejala itu Mbak Rina rasakan?
Besoknya juga udah hilang.
Oke, tapi dari sejak penyuntikan hingga akhirnya benar-benar hilang,
Seluruh gejala yang dirasakan tadi seperti ada penebalan kulit.
Dan juga linu-linu begitu.
Berapa lama itu rentang waktunya?
Ngantuk tuh kurang lebih setengah jaman begitu juga hilang.
Terus kalau yang linu sih agak linu tuh seharian lah.
Besoknya udah hilang.
Oke, berarti kurang lebih satu hari begitu ya setelah disuntikan.
Oke, ini setelah disuntikan suntikan yang kedua.
Atau dari yang pertama itu sudah hilang?
Dan jeda atau rentang waktunya berapa lama itu, Mbak?
Sesudah suntik pertama kan yang ngantuk tadi.
Setengah jam hilang kan udah.
Nggak ada efek apa-apa sih yang suntikan pertama.
Nah, yang suntikan kedua.
Sakit, linu, pegel, terus ada penebalan kulit.
Tapi besoknya juga udah hilang.
Jadi saya sama sekali nggak merasakan demam.
Tidak ada alergi.
Dan tidak ada.
Tidak ada diare.
Oke, berarti sindromnya memang hanya ngantuk begitu ya.
Dan juga ada penebalan kulit.
Lalu linu begitu ya.
Lalu Mbak Rina, ini selama Anda menjadi
Kulit itu maksudnya Mbak ada bengkak sedikit gitu.
Oke, ada bengkak begitu ya?
Nah, Mbak Rina, ini selama Anda menjadi relawan,
Ini bagaimana pengawasan dari tenaga kesehatan?
Baik saat Anda disuntikan vaksin.
Dan juga setelah disuntikan vaksin.
Ini artinya monitoringnya begitu.
Seperti apa pengawasan dari tenaga kesehatan?
Selalu dicek sih sama tim kesehatan.
Kan ada dokter-dokternya.
Ada tim survei line site Balkes Unpad juga selalu memantau kan.
Ada laporan harian yang harus diisi.
Oke, seperti apa laporan hariannya?
Ada kartu kuning.
Ada kartu biru, ada
Ada kartu hijau.
Jadi selalu per minggu tuh harus lapor.
Dan kalau misalnya saya merasakan ada yang tidak enak kan selalu.
Dengan dokter gitu.
Oke, berarti apa-apa saja yang dilaporkan itu, Mbak?
Dalam kartu-kartu yang tadi Mbak Rina sebutkan?
Biasanya kan apakah ada demam.
Suhu selalu harus dicatat tiap hari.
Terus ya ada alergi.
Jadi di checklist gitu kalau ada.
kalau enggak di scree
Trip. Terus kalau misalnya kartu hijau itu.
Kalau ada indikasi COVID itu harus diisi.
Kalau ada bepergian keluar kota.
Ke zona merah itu harus diisi.
Terakhir, Mbak Rina singkat saja.
Setelah Anda disuntikan vaksin.
Ini bagaimana kegiatan Anda sehari-hari?
Apakah sudah bebas berinteraksi dengan normal begitu?
Seperti bertemu keluarga atau mungkin bekerja?
Ya, besoknya juga malah saya udah beraktivitas lagi.
Pekerjaannya saya ke lapangan.
Kadang riset pasar, wawancara masyarakat.
Nah, saya udah beraktivitas seperti biasa.
Oke, sudah normal begitu ya setelah itu.
Baik, terima kasih Mbak Rina Mardiana.
Hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Sehat selalu, Mbak.